Jadi mudah-mudahan semua sesuai dengan acuan dan perhitungan formula dari PP 36 tahun 2020.
Dan yang kedua, perlu kita pahami bersama bahwa pelestarian suatu kawasan, pelestarian ekosistem kawasan konservasi.
Baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita.
Tantangan dalam bahtera rumah tangga Kristiani kita.